Sementara itu, Arema FC akhirnya menunjuk pelatih baru untuk mengarungi musim 2019.
Bukan sosok asing, Arema kembali dilatih peracik taktik asal Bosnia, Milomir Seslija yang pernah menangani tim Singo Edan.
Rabu siang, Arema FC mengumumkan Milomir Seslija sebagai pelatih anyar untuk kompetisi musim 2019.
Milo bukanlah sosok baru di Arema. Ia pernah menangani tim Singo Edan pada 2015 silam.
Manajemen Arema kembali menjatuhkan pilihan pada Melo sebab ia tidak perlu lagi beradaptasi karena sudah mengenal para pemainnya.
Melo sendiri mengaku senang bisa kembali ke Arema dan kali ini berharap bisa memberi hasil yang lebih bagus dibandingkan periode pertama.

Some chemistry.
In us, and we have to learn and have to be better, and to be more unit.